Beb, kok berhentinya di sini sih?
Kan masih agak jauh.
Bebep, aku tuh sebenarnya takut mau pulang.
Soalnya udah jam segini.
Udah malem banget, pasti Tante Rere ngomel deh aku pulang malem-malem.
Loh, emangnya kamu gak izin sama Tante Rere mau pulang sampai larut malam?
Aku pikir kamu udah izin.
Reva, kamu masih aja ketemuan dengan anak berandalan itu.
Enggak, Pi. Ini gak seperti yang Papi pikirin.
Aku tuh nggak sengaja aja.
Cukup. Kamu tidak perlu memberikan alasan.
Kita bicara di rumah. Sekarang pulang.
Lo mamam deh tuh Reva.
Udah, aku balik sekarang.
Tuh, tungguin tuh.
Itu kan dua, kok joker?
Lo berdua kenapa?
Gak apa-apa ya, tenang aja.
Tadi di jalan kita papasan sama Boy.
Kita kontak fisik sama mereka.
Terus kalian kasih tahu.
Tenang aja, Lex.
Kita berdua gak kasih tau mereka.
Gue tetep gak terima.
Kalau kayak gini caranya mereka sama aja gak ngehargain Black Cobra.
Sekarang juga kita balas mereka. Ayo!
Lu belum siap.
Lu belum siap.
Emang gue sendiri belum pernah.
Dan fight sama si Boy.
Waktu fight di TV.
Waktu dia juara MMA.
Lo pasti dihabisin sama dia.
Jadi gue tambahin.
Ilmu bertarung lo.
Ikutin kata Bang Kobar.
Duduk kamu di sini.
Jangan langsung masuk kamar kamu.
Papi mau bicara sama kamu.
Bicara apa lagi sih, Pi?
Kamu ini adalah perempuan.
Adalah ayah kandung kamu yang punya kewajiban.
Untuk menjadikan kamu seorang perempuan yang soleha.
Tapi apa yang terjadi sekarang?
Kamu keluyuran, pulang malam, motor-motoran.
Gaul sama anak geng motor lagi.
Papi jadi khawatir dengan masa depan kamu.
Dan kamu sekarang sangat berubah.
Sebenarnya bukan aku yang berubah.
Papi kan tahu.
Aku emang dari dulu tuh hobinya naik motor.
Tapi bukannya selama ini gak masalah?
Waktu ada mami juga.
Mami dukung-dukung aja kok.
Yang penting aku tahu batasannya.
Aku tahu pergaulannya.
Dan bukannya pulang jam segini juga biasa aja, Pi.
pada saat ini
pada saat ini
Mami tahu itu dan Mami gak pernah ngelarang Reva.
Apalagi papi, bukan papi juga dulu sama ngedukung Reva juga.
Tapi kenapa sekarang papi berubah banget ya?
Jadi sebenarnya di sini, Pi, yang berubah tuh bukan aku.
Papi tuh udah banyak berubah sejak papi nikah sama ABG gak tahu diri ini.
Papi tuh sekarang jadi beda banget.
Ngelarang aku ngapain aja.
Papi jadi gak percaya sama aku.
Papi tuh berubah banget.
Mas, aku minta maaf ya, kayaknya aku yang paling salah.
Yang paling benar adalah maminya Reva.
Aku selalu salah mendidik anak.
Kamu jangan ngejelekin Adriana dong.
Ih, lo tuh kenapa sih carmuk banget depan papi?
Papi tuh gak tahu aja dia tuh sebenarnya punya banyak rencana jahat buat papi.
Dia tuh pengen ngambil harta papi.
Kamu kok tega nilai aku seperti itu?
Aku udah biarin masa depan aku.
Aku tinggalin semua impian aku.
Demi aku menjadi seorang ibu dan ngurusin kamu.
Dan berbakti pada suami aku, Mas B.
Aku tinggalin semuanya.
Mau sok baik di depan papi.
Papi tuh gak tau aja, Pi.
Dia tuh sering ngaku kok semua rencana jahat dia sama aku.
Pi, Papi inget kan?
Yang waktu itu katanya Adriana mau HP aku.
Itu tuh sebenarnya bukan karena dia mau HP aku, Pi.
Tapi karena dalam HP itu ada rekaman suara Adriana, Pi.
Dia tuh berhasil aku pancing buat ngasih tahu semua niat jahat dia ke papi.
Dia tuh berhasil ngomong apa aja, Pi, rencana jahat dia mau ngambil harta papi.
Mau pergi sama selingkuhannya.
Udah puas kamu nyakitin aku, Reva.
Kalau aku pengen hartanya Mas B.
Aku udah dapetin.
Aku udah dapetin rumah buat Mama.
Aku juga bisa ngambil semua hartanya Mas B di perusahaan.
Udah bisa aku ambil dengan mudahnya ya, Reva.
Kalau mau aku tinggal ambil semuanya dengan mudah.
Itu kecil buat aku, Reva.
Karena aku cinta sama Mas B.
Adriana, tunggu, tunggu, tunggu bentar dong.
Pi, papi tuh jangan percaya sama omongan dia, Pi.
Please deh, stop rayuan gombal lo yang gak jelas.
Kamu tidak punya cukup bukti, kan?
Rekaman itu bisa saja karangan kamu.
Jadi papi minta kamu jangan ngejelekin lagi Adriana.
Percaya sama aku.
Aku tuh gak mengada-ngada.
Aku berani sumpah, Pi.
Sumpah demi Allah.
Astagfirullahaladzim, kamu udah kelewatan, Reva.
Kamu berani bawa nama Allah.
Tapi kamu gak punya buktinya.
Sekarang aku tanya.
Kamu bawa-bawa nama Allah emang.
Kamu sholat? Kamu sholat enggak kan?
Gue mau sholat sekalipun.
gue mau sholat sekalipun gue gak perlu depan tempat papi
Cukup, cukup, cukup.
Papi udah tidak kuat lagi mendengar keributan di antara kalian.
Dan keputusan papi sudah bulat.
Papi akan masukkan kamu ke sekolah asrama.
Karena itu satu-satunya jalan agar tidak ada lagi keributan di rumah ini.
Sekarang kamu naik kamar.
Gila, ini udah jam 12 loh sih.
Malah dia angkat lagi.
Ini kalau dia pulang harus gue hukum sih pastinya sih.
Bebep, kok berhentinya di sini sih? Kan masih agak jauh.
Bebep, aku tuh sebenarnya takut mau pulang.
Soalnya udah jam segini.
Udah malem banget, pasti Tante Rere ngomel deh aku pulang malem-malem.
Loh, emangnya kamu gak izin sama Tante Rere mau pulang sampai larut malam?
Aku pikir kamu udah izin.
Bebep, kok kamu malah nyalahin
Aku sih.

Ya enggak, aku gak salahin kamu.
Tuh kan katanya kamu sayang sama aku.
Kamu tuh harusnya bantuin mikir dong. Gimana caranya biar aku itu gak diomelin sama Tante Rere gara-gara pulang malam.
Kamu ngeliatin apaan sih?
Kan tadi kamu bilang aku suruh mikir.
Ya aku lagi mikir.
Pakai liatin muka aku aja.
Pasti dapet ide.
Kamu bener juga.
Kalau aku mikirnya sambil menatap bidadari secantik kamu, wah, pasti aku dapet ide.
Tuh kan itu kamu tahu.
Nah, aku dapet ide nih, Bebep.
Ih, Bebep, kamu tuh ngagetin aja sih.
Maaf Bebep, aku dapet ide nih, Bebep.
Yaudah, yaudah, yaudah yuk.